Ya, selanjutnya masih mengenai kasus hukum, tim Polda Sumatera Utara menjemput paksa politikus Partai Demokrat Ramadan Pohan karena diduga terlibat kasus penipuan.
Ya, kalau kita lihat dari laman cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Sumatera Utara, Komisaris Besar Polisi Rina Sari Ginting menyatakan Ramadan Pohan dijemput paksa karena tidak memenuhi panggilan dari Polda Sumatera Utara.
Ya, belum diketahui kasus penipuan yang diduga melibatkan Ramadan, Polda Sumut akan memberikan keterangan pers pada hari ini.